Sementara itu tim nasional Thailand berlatih di Stadion Pakansari Bogor sebagai persiapan melawan tim nasional Indonesia di laga final AFF Suzuki Cup 2016.
Pelatih timnas Thailand Kiatisuk Senamuang berusaha untuk memacu para pemainnya sejak Senin kemarin.
Selain fokus pada strategi permainan, sang pelatih juga berusaha membangun optimisme yang tinggi untuk memenangkan pertandingan.
Meski beberapa pemainnya dalam keadaan yang kurang sehat, Kiatisuk terlihat sangat percaya dengan para pemainnya.
Kiatisuk cukup percaya diri bisa merebut kembali tahta juara seperti ketika Thailand mengalahkan Malaysia pada final AFF 2014 yang lalu.